Lontong sayur merupakan salah satu kuliner yang tersebar di berbagai daerah di Nusantara.
Makanan ini kerap disantap pada saat sarapan.
Di beberapa daerah, lontong sayur juga dijajakan pada sore hari.
Lontong sayur bisa dijumpai di warung kaki lima hingga restoran.
Di Jakarta, salah satu jenis lontong sayur yang populer adalah lontong sayur Betawi.
Di warung khas Betawi di kawasan Cililitan, Jakarta Timur,
Makanan tradisional ini berisi potongan lontong yang diberi sayur labu siam dengan kuah pekat berwarna kekuningan.
Sebagai pelengkapnya, ada lauk pauk seperti semur tahu dan tempe, telur balado, hingga semur jengkol.
Khas biasanya kita agak kental ya dimain di santan kita.
Kita berani santan aja bumbunya itu.
Bumbu sih biasa, bumbu sayur ya kan.
Bumbu-bumbu ya ada sambal, ada cabai juga, ada bawang juga, bawang putih gitu.
Cuman yang khasnya kita lebih kental di dominan di santan kita.
Jadi gurih itu, cabai juga, cabai merah.
Ya, sayurnya kita pakai labu.
Biasanya emang khas Betawi itu labu ya, labu siem kalau orang bilang.
Tidak hanya untuk sarapan, lontong sayur juga kerap dikonsumsi saat Lebaran atau acara besar lainnya.
Sering kadang juga sayur lontong makan kalau pagi ya buat sarapan.
Buat acara khusus kayak Lebaran, terus Idul Fitri, kayak gitu.
Kadang juga ada acara-acara seperti apa, pengajian apa-apa juga, kita kadang juga nyediain lontong.
Selain khas Betawi, ada pula lontong sayur khas Medan.
Rumah makan kuliner Medan di kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur ini punya menu lontong sayur khas Medan.
Isiannya ada bihun, lodeh labu siam dan kacang panjang, sambal tempe dan ikan teri Medan, dan telur balado.
Yang unik ada tambahan sayur bumbu tauco.
Lontong sayur khas Sumatera Utara ini memiliki kuah santan encer dan bumbu rempah yang gurih berwarna kekuningan.
Emang nggak terlalu kental, soalnya kan kuahnya diaduk dulu baru dikasihkan.
Kalau khasnya itu tauco sama ikan terinya.
Isinya yang variatif, seporsi lontong sayur Medan berukuran besar.
Serupa dengan menu nasi, menu makanan ini juga mengenyangkan.
Bisa jadi pilihan kuliner nikmat.

Indrayani Laksmi, Indra Hadi, Jakarta.